Terima kasih Anda masih bersama kami.
Keterbatasan tak menjadi penghalang untuk seorang pria penyandang disabilitas asal Cimahi untuk bermimpi.
Meskipun tidak memiliki dua kaki pada tubuhnya, Rahmat Hidayat akan mencoba memecahkan rekor berenang di Selat Madura.
Tepat pada 17 Agustus nanti.
Berlatih dan fokus menjadi bekal dirinya untuk menempuh jarak 6 km mengarungi derasnya lautan.
Untuk meraih mimpinya tanpa kena lelah dan penuh semangat, Rahmat Hidayat terus berlatih berenang di kolam renang Ciawitali, Kota Cimahi.
Berlatih selama 4 jam dalam sehari, serta terus meningkatkan pola latihan, saat ini ia telah menguasai tiga gaya berenang.
Kalau kupu-kupu lagi belajar.
Persiapan sekarang yang cuma bisa berlatih, berlatih dan berlatih.
Sungguh-sungguh dan mematangkan tenaga dan kekuatan.
Tak sempurna, namun Rahmat terus berusaha.
Ya, meski tak memiliki dua kaki pada tubuhnya, Rahmat akan mencoba memecahkan rekor berenang di Selat Madura.
Tepat pada 17 Agustus nanti.
Bagi penyandang disabilitas sepertinya, jarak tempuh 6 km mengarungi derasnya lautan tentu bukanlah hal mudah.
Dukungan untuk meraih mimpi pun berdatangan untuk membantunya.
Salah satunya dari Dinas Pendidikan Kota Cimahi yang akan membiayai seluruh fasilitas pemecahan rekor nanti.
Tresna Pamungkas, Cimahi.